Pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menginformasikan persidangan terdakwa AG.
Anak yang berkonflik dengan hukum harus selesai sebelum Idul Fitri.
Alasannya hal tersebut sudah menjadi perintah Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2002.
Tentang sistem peradilan pidana anak.
Djuyamto menambahkan sesuai dengan pasal 61 Undang-Undang Sistem Peradilan Pidana Anak.
Saat sidang vonis nanti, terdakwa anak dimungkinkan memilih hadir atau tidak hadir.
Di ruang sidang secara langsung.
Maka masa penahanannya kan terbatas cuma 10 hari plus 15 hari.
Artinya hanya 25 hari, makanya sidangnya kan tiap hari nanti dilakukan.
Apalagi mendekati bulan-bulan kita menjelang cuti Lebaran nanti itu sudah harus selesai.
Apalagi ada ketentuan oleh Mahkamah Agung bahwa perkara itu harus sudah diputus 10 hari sebelum tahanan habis.
Minimal 7 hari atau 10 hari sebelum masa 25 hari habis.
Artinya maksimal tanggal 15 hari itu sudah harus diputus.